Dalam Rakernas ketiga PDIP, Presiden Jokowi memastikan akan memberikan dukungan penuh untuk Ganjar Pranowo dalam Pilpres 2024.
Padahal sebelumnya, dalam sejumlah kesempatan Jokowi disebut-sebut sering melempar kode-kode dukungan untuk Prabowo Subianto.
Sebagai bakal calon presiden pada pemilu 2024 mendatang.
Betulkah endorsement Presiden Jokowi akan beralih ke Ganjar dan Gerindra ditinggal?
Kita akan berbincang dengan Ketua DPP PDIP, Andreas Pareira, dan juga anggota Dewan Pembina Partai Gerindra, Andre Rosiade, dan juga Direktur Eksekutif LSI Jayadi Hanan.
Selamat petang, Bapak-Bapak.
Sudah sore menjelang malam.
Baik, saya ke Bang Andre terlebih dahulu karena tadi di informasi awal pengantar Bang Andre bilang itu adalah hal yang biasa saja dukungan Pak Jokowi.
Karena di forum PDIP.
Menurut Bang Andre, apakah mungkin memang karena ini forum internal, kemudian Pak Jokowi menyampaikan dukungan seperti itu?
Tapi di forum berbeda sebenarnya endorsementnya masih tetap Pak Prabowo.
Ya, saya tidak elok untuk mencampuri urusan rumah tangga orang lain.
Secara etika dan adab saya nggak boleh mengomentari urusan rumah tangga PDI Perjuangan.
Wajar sekali Pak Jokowi sebagai kader PDI Perjuangan hadir dan datang.
Ke acara Rakernas PDI Perjuangan.
Karena beliau adalah kader PDI Perjuangan.
Saya rasa wajar beliau hadir kan sebagai kader utama PDI Perjuangan.
Nah, bicara soal dukung mendukung, tentu kita hormati urusan rumah tangga PDI Perjuangan.
Nah, kembali ke Pak Prabowo, Pak Prabowo punya hubungan yang sangat baik dengan Pak Jokowi.
Beliau adalah Menteri Pertahanannya Pak Jokowi.
Apa pun lembaga survei termasuk.
Survei Bang Jayadi Hanan menunjukkan bahwa Pak Prabowo adalah menteri terbaiknya Pak Jokowi.
Dan Pak Prabowo berulang ulang kali dalam berbagai kesempatan.
Sudah menyampaikan secara tegas, terbuka.
Pertama, beliau merasa pilihan beliau bergabung dalam pemerintahan Pak Jokowi adalah pilihan yang tepat.
Yang kedua, beliau melihat langsung selama 3 tahun setengah ini.
Bahwa Pak Jokowi adalah figur yang sungguh sungguh bekerja untuk kepentingan rakyat.
Mengabdi untuk kepentingan rakyat.
Yang ketiga, Pak Prabowo adalah tokoh ataupun calon presiden yang secara tegas menyampaikan di berbagai kesempatan.
Bahwa beliau akan melanjutkan pemerintahan Pak Jokowi.
Di keberlanjutan Pak Jokowi akan dilakukan oleh Pak Prabowo Subianto.
Jadi seperti itu Mbak Elvira.
Oke, tapi kan memang sering ya dalam berbagai kesempatan Pak Jokowi dalam pidatonya begitu ya.
Tapi ini menurut Anda apakah memang endorsement resmi kah?
Atau memang seperti apa?
Jangan-jangan ini hanya Gerindra yang berbunga-bunga.
Tapi sebenarnya tidak ada endorsement ke arah sana.
Ya, alhamdulillah kalau ada pujian atau endorsement dari Pak Jokowi kepada Pak Prabowo ya.
Kita lihat dan kita syukuri ya, kami sejak November 2000.
Melakukan evaluasi yang menyeluruh ya kepada hasil survei Pak Prabowo.
Karena surveinya Bang Jayadi Hanan dan berbagai lembaga survei di November.
Khususnya Oktober 2002 menyatakan Pak Prabowo turun ke posisi ketiga.
Lalu kami melakukan evaluasi besar-besaran dan mengatur strateginya.
Dan alhamdulillah dengan kerja keras seluruh kader.
Dan termasuk Pak Prabowo rajin berkeliling.
Tren survei Pak Prabowo terus naik dan alhamdulillah saat ini unggul.
Kita tidak menutup ada peran faktor eksternal.
Yakni bagaimana tingkat kepuasan masyarakat yang begitu tinggi kepada Pak Jokowi.
Dan juga sebagai calon presiden yang secara tegas sudah menyampaikan.
Beliau akan melanjutkan pemerintahan Pak Jokowi.
Dampak positif dari tingkat kepuasan masyarakat kepada Pak Jokowi.
Tentu itu Pak Jokowi yang punya kewenangan untuk menyampaikan.
Kami tentu tidak bisa.
Tapi masyarakat, publik, dan rakyat Indonesia.
Tentu bisa melihat, ya, memaknai dan menerjemahkan.
Kalau pertanyaannya sekarang.
Gerindra butuh tidak sih endorsementnya Pak Jokowi?
Sudah menyampaikan berulang ulang kali.
Beliau adalah figur atau calon presiden yang akan melanjutkan pemerintahan Pak Jokowi.
Pemerintahan Pak Jokowi ini keberlanjutan.
Beliau sudah meninggalkan legacy dan jalan yang tepat dalam pembangunan Indonesia.
Kita harus menuju Indonesia emas di tahun 2045.
Tentu keberlanjutan itu harus terjadi.
Dan untuk itu Pak Prabowo sudah menyampaikan.
Beliau adalah tokoh atau figur.
Calon presiden yang punya komitmen yang jelas dan tegas.
Akan melanjutkan pemerintahan Pak Jokowi.
Sudah dipastikan dari Gerindra seperti itu.
Saya sekarang ke Bang Andreas.
Kemarin itu pertemuan tertutup sebenarnya ya Bang ya?
Ketika Pak Jokowi menyampaikan pidatonya.
Ini kita penasaran yang membocorkan siapa pidatonya.
Sehingga kemudian ramai bahwa endorsement.
Sekarang akhirnya dipastikan full dukungan untuk.
Ya, kalau apa yang muncul di berbagai media sosial.
Itu adalah rekaman, betul, itu adalah rekaman pidato.
Cuplikan dari rekaman pidato Pak Jokowi.
Ya, yang apa yang ya buat saya.
Artinya buat kami yang melihat itu.
Di samping beliau menyampaikan.
Pandangan dan ya juga ada pujian dan dukungan.
Pada Pak Ganjar Pranowo.
Juga ada beberapa masukan masukan yang menurut kami itu penting.
Masukan masukan yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Untuk Pak Ganjar dan untuk apa yang harus dilakukan.
Kurang lebih ke depan ya ketika Pak Ganjar.
Mencalonkan atau ketika sudah dicalonkan.
Dan dalam proses pencalonan ini ke depan.
Apa yang dilakukan, apa yang seharusnya dilakukan.
Oleh Pak Ganjar dan ya tim yang mendukung beliau.
Dan ya pada poin yang terakhir.
Dia yakin bahwa dengan itu Pak Ganjar bisa memenangkan.
Ya, saya kira dari situ ya kami melihat bahwa Pak Jokowi.
Memberikan ya dukungan sepenuhnya.
Dukungan yang artinya dari hati beliau.
Beliau menghendaki bahwa ya figur seperti inilah yang kita kira.
Pas untuk melanjutkan kepemimpinan Pak Jokowi ke depan.
Ini kan forum tertutup, saya ingin bertanya mengenai itu.
Jadi tidak masalah kalau memang ini kemudian video cuplikannya beredar luas.
Atau jangan-jangan memang dibocorkan untuk membuktikan bahwa
Begini loh, ternyata di forum ini Pak Jokowi sudah menyatakan.
Mendukung dan akan all out untuk Ganjar Pranowo.
Saya masuk ada di dalam tim steering committee di situ.
Dan ketika proses itu memang semua HP peserta itu diminta untuk.
Ditaruh di luar gitu. Jadi tidak dibawa ke dalam ruang rapat.
Cuma memang ada beberapa rekaman rekaman pertama dari partai.
Yang kedua dari ya biasa kan kalau dari istana kan ada yang selalu memberikan.
Melakukan dokumentasi tersebut gitu.
Kami cek dari partai tidak ada yang keluar gitu.
Ya mungkin saya juga kaget, kami juga kaget gitu.
Tapi ya ini sudah sesuatu yang terjadi dan saya kira ya masyarakat selalu ingin tahu kan.
Apa yang muncul ke publik.
Jadi dari dalam, dari internal partai tidak ada juga rencana untuk menjadikan ini.
Sebagai apa seolah olah ini sengaja untuk diviralkan, enggak gitu.
Tapi memang kemudian ini muncul dan respon dari masyarakat begitu apa.
Antusias melihat apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi di situ.
Oke, semua HP peserta dikumpulkan, pertanyaannya siapa yang membocorkan?
Tujuannya seperti apa? Saya sekarang ke Mas Jayadi.
Untuk melihat menarik begitu ya pernyataan Pak Jokowi kemudian viral.
Ini disampaikan dalam forum tertutup gitu.
Ya, tujuannya apa kemudian ini ramai-ramai di sosial media seperti ini?
Apakah memang untuk mengukuhkan bahwa betul Pak Jokowi
Sebenarnya endorsementnya jatuh ke Mas Ganjar, bukan Pak Prabowo.
Pertama, baik PDIP maupun Pak Ganjar sebagai capres.
Itu diakui atau tidak, itu akan memerlukan dukungan Pak Jokowi.
Karena Pak Jokowi kan punya kekuatan yang tidak bisa dianggap enteng.
Yang bisa mempengaruhi para pemilih yang masih.
Mengasosiasikan dirinya sebagai pendukung Jokowi. Gitu.
Nah, sebagai partai dan calon presiden yang diasosiasikan secara kuat dengan Jokowi.
Maka Ganjar maupun PDIP memerlukan dukungan Pak Jokowi.
Data-data menunjukkan bahwa naik turunnya approval rating Pak Jokowi misalnya.
Itu terkait dengan naik turun, apa namanya, berpengaruh pada naik turunnya tingkat dukungan kepada PDIP.
Maupun tingkat dukungan kepada calonnya dalam hal ini Ganjar.
Jadi penting bagi PDIP untuk menunjukkan kepada publik bahwa Pak Jokowi itu berada pada posisi mereka gitu.
Jadi dibocorkan atau tidak dibocorkan apa yang viral di media sosial itu.
Itu menurut saya saat ini memberikan keuntungan kepada secara politik elektoral ya.
Memberikan keuntungan kepada PDIP.
Maupun kepada Ganjar sebagai calon, gitu Elvira.
Oke, dan kita masyarakat publik juga bingung akhirnya melihat bagaimana seorang Jokowi.
Kemudian terkesan berada di area abu-abu, bermain aman begitu.
Apakah betul demikian arah endorsean ini ke mana?
Nanti kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami di Newsroom.
Baik, masih di CNN Indonesia Newsroom.
Kita masih berbicara.
Ke mana arah endorsement Jokowi berlabuh?
Kita lanjutkan diskusi.
Pada petang hari ini saya ke Mas Jayadi lagi.
Pertanyaan saya tadi sebelum jeda, kita melihat, publik melihat.
Bagaimana Pak Jokowi kemudian memberikan kode-kode.
Beberapa kali pidato memang semua seperti seakan-akan di endorse begitu ya Mas Jayadi.
Apakah memang betul Pak Jokowi bermain aman?
Apa namanya, saya kira masuk akal ya kalau Pak Jokowi mengendorse dua-duanya.
Karena dua duanya kan menyatakan menjadi pelanjut Pak Jokowi.
Pak Jokowi ingin itu.
Jadi wajar kalau dua-duanya di endorse oleh Pak Jokowi, satu.
Yang kedua, Pak Jokowi juga tampaknya melihat berdasarkan data-data bahwa dua-duanya ini peluang menangnya paling besar gitu kan.
Untuk pemilu 2024 itu.
Kalau Pak Jokowi mengendorse hanya salah satu.
Kan tiga nama itu tidak ada yang terlalu dominan.
Terutama kalau dibandingin antara Ganjar dengan Pak Prabowo.
Kan tidak ada, semuanya masih sama kuat.
Karena itu dukungan dari Pak Jokowi kepada keduanya itu menjadi penting dan dianggap sebagai sesuatu yang strategis bagi Pak Jokowi.
Nah, endorsement itu saya kira sudah tertangkap oleh publik, Elvira, sejak November 2020.
Jadi publik itu sudah terbentuk persepsinya bahwa Pak Jokowi mengendorse kalau nggak Ganjar ya Prabowo gitu.
Nah, sepanjang Pak Jokowi tidak menyatakan misalnya dia menyatakan saya hanya mendukung Ganjar.
Tidak mendukung calon yang lain.
Nah, kalau tidak menyatakan begitu, maka publik saya kira akan terus mempersepsi bahwa Pak Jokowi itu mengendorse baik Pak Prabowo maupun Pak Ganjar gitu.
Tapi kan tidak mungkin seorang Jokowi kemudian.
Yang akan memperoleh lebih banyak keuntungan elektoral itu lebih tergantung kepada usaha masing masing pihak itu.
Seperti kata Bang Andre tadi, endorsement Pak Jokowi penting.
tetapi untuk mematerialisasikannya menjadi dukungan
Mematerialisasikannya menjadi dukungan elektoral itu memerlukan usaha yang sifatnya masif dan sistematis dari masing-masing calon yang di endorse itu.
Masif dan sistematis yang.
Dan endorsement itu bukan hanya ditangkap oleh publik dari kata-kata atau dari pidato, Elvira.
Tapi dia juga ditangkap oleh publik dengan dua hal lain.
Tapi dia juga ditangkap gestur dari Pak Jokowi.
Dan orang tahu Pak Jokowi ini kan orang Jawa.
Cara dia berbicara kepada publik itu tidak hanya mengandalkan verbal kan, tapi juga atau oral.
Dia juga mengandalkan gestur-gestur yang bisa ditangkap oleh publik, terutama para pemilih Pak Jokowi yang antara lain banyak sekali orang Jawa.
Yang masih bisa menangkap gestur gestur itu.
Jadi selain kata-kata seperti dalam pidato kemarin di

Di publik juga melihat gestur, tingkah laku, ya, sikap dan sebagainya.
Yang sudah muncul ke publik juga.
Selain itu, publik juga melihat gerakan relawannya Pak Jokowi.
Relawannya Pak Jokowi kan sampai hari ini terlihat ada yang ke Ganjar.
Banyak juga yang ke Pak Prabowo.
Jadi persepsi bahwa Pak Jokowi mendukung dua-duanya itu sudah terbentuk saat ini.
Itu hanya bisa dibalikkan kalau misalnya Pak Jokowi menyatakan saya tidak dukung Pak Prabowo, saya hanya dukung Ganjar gitu.
Menurut saya itu akan berdasarkan perkembangan yang saya lihat.
Saya kira Pak Jokowi tidak akan melakukan itu.
Beliau akan melakukan seperti yang kemarin.
Sepenuhnya mendukung Ganjar, tapi bisa juga kan sepenuhnya mendukung Pak Prabowo gitu.
Maka endorsementnya itu masih terlihat kepada dua.
Dua orang ini.
Dan memang dua-duanya memerlukan, ya secara real memang endorsement Pak Jokowi itu berguna bagi Pak Prabowo maupun bagi Ganjar.
Bagi Ganjar, dia perlu mempertahankan sebanyak mungkin pemilih Pak Jokowi itu untuk memilih Ganjar.
Sampai dengan April atau awal Mei, jumlah pendukung atau pemilih Pak Jokowi yang mendukung Ganjar itu.
Itu apa namanya? Jadi tidak bisa tidak kita harus mengatakan bahwa salah satu faktor yang membuat Pak Prabowo itu sangat kompetitif jaraknya dengan Ganjar.
Bahkan beberapa kali menyalip.
Dalam bentuk apa namanya kata-kata, saya kira tidak bisa dihindari beberapa bulan ke depan karena Pak Prabowo masih menjadi Menteri Pertahanannya Pak Jokowi.
Yang akan selalu punya kesempatan untuk melakukan kegiatan atau program.
dan kemudian bagaimana pak jokowi menurut pak prabowo
mereka tidak bisa dihindari beberapa bulan ke depan karena pak prabowo masih menjadi menteri pertahanannya pak jokowi
Bersama-sama dengan Pak Ganjar atau PDIP. Baik. Nah, kalau itu yang
Yang terus berlangsung, maka persepsi publik bahwa Pak Jokowi mengendorse baik Pak Prabowo maupun Pak Ganjar itu akan terus berlangsung.
Itu artinya para pemilih Pak Jokowi yang lebih pro ke Pak Prabowo akan terus berlangsung, yang tetap yang pro kepada Ganjar juga akan tetap berlanjut.
Begitu dugaan saya ke depan, kecuali sekali lagi, kalau Pak Jokowi dengan tegas mengatakan saya hanya mendukung Ganjar Pranowo, saya tidak mendukung calon lain, atau malah misalnya lebih tegas, tidak mendukung Prabowo misalnya. Nah, itu apa namanya?
Tapi kan kalau kita lihat kepada Anies Baswedan pun, walaupun publik tahu Pak Jokowi tidak mendukung, kan tidak pernah Pak Jokowi mengatakan saya tidak mendukung Anies kan gitu.
Jadi karena itu ke depan.
Menurut saya persepsi publik bahwa Pak Prabowo maupun Pak Ganjar itu adalah calon yang dianggap akan lebih mungkin melanjutkan kerja kerja Pak Jokowi.
Atau dalam bahasa Bang Andre tadi, legacy dari Pak Jokowi itu sudah mulai terbentuk di publik. Oke, baik.
Meskipun tadi Mas Jayadi mengatakan bahwa tidak mungkin sepertinya Pak Jokowi mengatakan saya dukung Ganjar.
Atau sebaliknya, saya dukung Prabowo.
Kita tanya ke Bang Andreas, kan kader PDIP.
Apakah mungkin kader sendiri kemudian mengatakan saya dukung kader PDIP Ganjar Pranowo maju Pilpres 2024?
Memungkinkan tidak, Bang Andreas?
Gini, saya pendapat dengan Mas Jayadi tadi gitu.
Dan seharusnya tidak usah bingung juga.
Kalau saya tidak bingung.
Dalam arti bahwa dengan memperhatikan itu.
Memperhatikan apa yang disampaikan dan gesturnya gitu.
Nah, itu yang saya ya, lihat kemarin bahwa beliau tuh menyampaikan itu tadi.
Apa yang sudah muncul di publik.
Tapi juga dia memberikan masukan.
Masukan masukan beliau bahwa ini loh conditioning conditioning kalau kita ya mau menang ke depan.
Nah, di situ.
Saya melihat bahwa ya Pak Jokowi ini serius gitu.
Memperhatikan dan ya kalau mau dibilang mengendorse.
Mempunyai harapan yang tinggi pada Pak Ganjar.
Tapi ini kan semua kan nanti rakyat yang akan memutuskan kan.
Sehingga kalau mau kita menang, sebaiknya seperti ini gitu.
Seperti ini artinya apa?
Tidak perlu secara lisan Pak Jokowi memastikan saya mendukung Ganjar.
Saya tidak mendukung Prabowo.
Artinya PDIP tidak perlu kepastian itu.
Kalau Pak Jokowi tidak mengatakan bahwa tidak mendukung Pak Prabowo.
Dan saya juga sependapat pada Mas Jayadi tadi.
Pak Jokowi juga ke depan, dan saya juga tidak melihat bahwa Pak Jokowi akan menyampaikan.
Tidak mendukung ini.
Tidak mendukung ini gitu.
Karena beliau juga harus menjaga hubungan di dalam pemerintahan.
Dan ini masih berjalan setahun lagi Pak Prabowo di situ adalah juga menteri beliau.
Dan juga ada dalam perkawanan yang baik.
Dan juga untuk menjaga bagaimana pemilu ini berjalan secara smooth ke depan.
Nah, sehingga melihat itu adalah melihat pada gestur apa yang diungkapkan.
Dan ya itu tadi.
Mungkin dalam hal ini kita perlu banyak belajar dari bagaimana mimik dan gestur.
Ketika orang Jawa menyampaikan apa yang dia kemukakan.
Dan di situ yang saya perhatikan ya, Pak Jokowi punya harapan dan keinginan terhadap figur yang ke depan.
Yang melanjutkan pemerintahan beliau.
Ada beberapa hal kesamaan.
Bahkan beliau juga menyampaikan poin-poin, ya strong point yang dimiliki oleh Mas Ganjar.
Yang seharusnya lebih dimaksimalkan.
Nah, sehingga itu akan menjadi suatu kekuatan.
Di situ saya melihat bahwa kapan Pak Jokowi itu adalah hal yang keluar dari dalam.
Untuk memberikan endorsement pada.
Di situlah apa yang dimaksudkan oleh Mas Jayadi tadi.
Melihat apa yang disampaikan.
Dan gestur pada saat ketika beliau menyampaikan itu.
Dan sebagai kader PDI Perjuangan.
Saya melihat banyak titik kesamaan yang bisa.
Yang seharusnya dimaksimalkan oleh teman teman ini.
Untuk mendukung Mas Ganjar.
Artinya kami semua untuk mendukung Mas Ganjar.
Dan dengan tetap menjaga hubungan yang baik dengan Pak Prabowo tentunya.
Karena beliau juga adalah kawan kami di dalam perjalanan politik selama ini. Oke.
Kalau melihat gestur sih masyarakat.
Happy ketika melihat sosok Presiden Jokowi, Pak Ganjar.
Pak Prabowo ketika berjalan di sawah.
Dari tadi kita sampaikan visualnya begitu ya.
Ada sedikit komentar.
Kapan Pak Prabowo kemudian diajak lagi mungkin kunjungan kerja?
Melihat sawah bersama Pak Ganjar.
Tapi kita melihat ke depannya begitu.
Seberapa penting kemudian kita melihat elektabilitas kedua pasangan ini luar biasa.
Pak Prabowo dan Pak Ganjar.
Karena juga kita melihat relawan.
Arahnya juga cukup kuat.
Ke Gerindra, ke Prabowo Subianto.
Catatan Anda mengenai endorsement ini?
Terakhir sebagai penutup.
Ya, agak putus-putus ya.
Yang jelas Pak Prabowo sudah menegaskan.
Berulang ulang kali di depan publik.
Mas Ganjar, Mas Anies adalah putra-putra terbaik bangsa ya.
Lalu Mas Anies dan Mas Ganjar serta Pak Prabowo.
Punya niat yang sama untuk.
Sama sama ingin memperbaiki dan membangun bangsa ini.
Jadi yang bisa saya sampaikan adalah.
Pak Prabowo selalu menyampaikan kepada kami.
Seluruh kader Gerindra dan pendukung beliau.
Mengedepankan demokrasi khas Indonesia.
Yakni demokrasi tanpa perlu menjelek-jelekkan.
Nah, kita akan mengedepankan soal.
Program-program saja.
Jadi saya rasa.
Ini politik sangat dinamis ya.
Elvira, Bang Andres, dan Bang Jayadi.
Masih waktu 5 bulan lagi untuk mendaftar.
Kita tunggu perkembangan.
Kami insya Allah optimis ya.
Dengan kerja keras.
Kerja keras Pak Prabowo dan seluruh pendukung beliau.
Ketegasan Pak Prabowo.
Sebagai tokoh atau figur yang akan melanjutkan.
Pemerintahan Pak Jokowi.
Beliau adalah figur yang paling pas.
Memimpin Indonesia tahun 2024.
Karena kita tahu situasi dunia.
Krisis di depan mata.
Kita butuh figur yang kuat.
Dan bisa mempersatukan Indonesia.
Jawabannya hanya satu.
Prabowo Subianto untuk Indonesia tahun 2024.
Itu Elvira.
Karena ada waktu sedikit lagi.
Untuk wakil Pak Prabowo.
Namanya sudah final belum?
Karena dari PKB sudah kasih ultimatum.
Kalau misalnya sampai akhir Juni?
Tidak disampaikan nama pendamping Pak Prabowo.
Akan ditinjau ulang.
Ada gangguan komunikasi.
Sepertinya dengan Bang Andre.
Mas Jayadi, saya beralih ke Anda.
Masih ada hitungan bulan.
Sekitar 5 bulan lagi.
Calon presiden dan wakil presiden.
Saat ini cukup cair gitu.
Ataupun mungkin saja.
Nanti kita akan melihat.
Manuver-manuver politik lainnya.
Dari seorang Presiden Jokowi?
Pak Jokowi tetap akan.
Atau dalam bahasa yang lebih
Objektif adalah publik.
Tetap akan menangkap bahwa.
Prabowo dan Pak Ganjar.
Selama 7 atau 6 bulan terakhir itu.
Persepsi itu sudah terbentuk.
Sudah terbentuk di masyarakat.
Tidak mudah untuk.
Pak Jokowi berbicara kepada publik.
Channel pertama kata-kata.
Gestur itu bisa misalnya.
Kalau nggak salah.
Pak Jokowi itu ke Malaysia ya.
Bang Andre bersama Pak Prabowo ya.
Bertemu dengan Anwar Ibrahim.
Itu mereka juga.
Sangat akrab juga.
Dan itu tertangkap juga.
Kemudian yang ketiga adalah.
Pak Jokowi berbicara kepada publik.
Keluarga Pak Jokowi sendiri.
Kaisang dan sebagainya.
Dan sampai hari ini kita menangkap bahwa.
Pesan yang disampaikan kepada publik.
Dua nama itu.
Dinamika ke depan itu.
Masih akan terlihat.
Terkait dengan tadi yang.
Elvira tanyakan kepada Bang Andre.
Soal penentuan cawapres.
Tampaknya penentuan cawapres ini.
Masih akan cukup.
Akan memakan waktu.
Itu yang kedua.
Yang mungkin tetap akan.
Terkait dengan dinamika politik ke depan.
Kita masih harus mencermati gerakan dari.
Golkar dan PAN.
Apakah mereka akan bergabung?
Dengan salah satu potensi koalisi.
Yang sudah terbentuk.
Golkar dan PAN malah membentuk.
Ini juga akan menarik.
Untuk melihat dinamika ke depan.
Yang bisa saja berpengaruh.
Sudah mulai mengerucut namanya itu.
Atau langkah langkahnya ke depan.
Siapa yang akan mendampingi?
Setidaknya itu yang kemudian.
Akan menjadi isu utama.
Bang Andre sudah bergabung lagi?
Tadi pertanyaan saya.
Yang sempat terputus.
Siapa yang akan mendampingi?
Karena sudah ada ultimatum.
Dari koalisi Gerindra.
Jika sampai akhir Juni.
Tidak ada nama.
Akan ditinjau ulang.
Ya tentu.
Ya.
ya tentu ya
Per hari ini saya bicara.
Tentu kandidat terkuatnya adalah.
Dalam piagam kerjasama.
Antara Gerindra dan PKB.
Kan sebenarnya jelas.
Bahwa yang menentukan.
Pak Prabowo dan Gus Muhaymin.
Sebagai kader ya.
Keputusan Pak Prabowo dan Gus Muhaymin.
Yang bersama-sama akan mengambil keputusan.
Masukan yang disampaikan.
Oleh pimpinan Partai Gerindra.
Komunikasi terus berjalan.
Dan insya Allah kita akan bersama-sama.
Nanti akan mendaftarkan Pak Prabowo.
Ke KPU RI.
Hanya menyebutkan mendaftarkan Pak Prabowo.
Oke, kita tunggu nanti siapa nama yang juga akan.
Calon wakil presiden yang terkuat adalah Gus Muhaimin.
Tinggal Pak Prabowo bersama-sama Gus Muhaymin.
Oke, dilengkapi akhirnya.
Tunggu saja lah tanggal mainnya.
Kita tunggu tanggal mainnya.
Bang Andre, terima kasih.
Sudah berbincang bersama kami.
Bang Andreas, terima kasih.
Mas Jayadi, terima kasih.
Sudah berbincang bersama kami.
Di CNN Indonesia News.
Salam sehat selalu.